Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 6.982 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 664.930 kasus.
Pasien sembuh bertambah 5.551 orang hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 541.811 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,4%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 221 orang hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 19.880 jiwa.